Tidak hanya di ibu kota, pasang air laut yang diikuti dengan gelombang tinggi membuat belasan rumah di Kampung Bugis, Lombok roboh.
Warga sempat panik untuk menghindari dampak lebih lanjut, warga membuat tanggul darurat.
Terjangan gelombang pasang masih mengancam rumah nelayan di sepanjang pantai Ampenan, Lombok, Mataram.
Detik-detik hancurnya rumah nelayan di Kampung Bugis terekam kamera.
Rumah milik seorang nelayan ini roboh.
Setelah fondasi rumah terkikis air laut yang terus mengancam pemukiman nelayan seminggu terakhir.
Namun warga ini belum sempat menyelamatkan barang berharga lain seperti ijazah.
Rumah tersebut langsung diterjang gelombang tinggi hingga hanyut ke tengah laut.
Untuk menghindari terjangan gelombang tinggi, warga terpaksa membuat tanggul menggunakan karung berisi pasir.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram.